Aksi dorong antara buruh dan polisi ini tak terhindarkan.
Saat rombongan kendaraan serikat pekerja dari Tangerang, Banten.
Yang melintas di Jalan S. Parman, Persimpangan Tomang,
Dihalau oleh petugas kepolisian pada Kamis siang.
Banyaknya jumlah masa yang tak sebanding dengan jumlah petugas.
Sempat membuat polisi kewalahan.
Masa aksi akhirnya berhasil menerobos barikade polisi.
Dan melintasi Jalan S. Parman menuju Istana Negara.
Perwakilan demonstran mengaku buruh sebelumnya telah mengajukan.
Surat pemberitahuan ke Mabes Polri sejak 2 pekan lalu.
Sementara itu, polisi yang sedang mengamankan rombongan massa aksi.
Unjuk rasa buruh yang melintas di Jalan Daan Mogot dari arah Tangerang menuju Istana.
Mengamankan sejumlah pelajar SMK yang mengendarai motor.
Secara bergerombol tanpa mengenakan helm.
Belasan pelajar yang berkeliaran saat jam belajar ini.
Ditangkap saat menyusup di tengah konvoi buruh.
Polisi menduga para pelajar ini akan tawuran.
Saat polisi menggeledah tas para pelajar,
Ditemukan sejumlah senjata tajam jenis celurit.
Setelah didata di Pos Lantas Kalideres,
Pelajar tersebut langsung dibawa ke Mako Polsek Kalideres, Jakarta Barat.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.